Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan tahun 2018 ini disebut-sebut sebagai tahun politik yang berbeda.
Menurut Yusuf Kala, di tahun politik 2018, kampanye akan lebih banyak melalui media sosial.
Hal itu disampaikan Jusuf Kalla di sela-sela pidato pembukaan perdagangan 2017 di Bursa Efek Indonesia, Jakarta.
Menurut Kalla, indikator ekonomi Indonesia terus membaik meski berjalan lamban.
Namun politik nasional sebagai salah satu indikator perekonomian Indonesia dinilai baik dan stabil.
JK mengungkapkan tiga kali tahun politik sebelumnya diwarnai kerusuhan akibat kampanye dari pasangan calon ataupun tim sukses.
Namun Kalla menegaskan tahun 2018 media sosial akan lebih banyak dipergunakan dalam proses kampanye sehingga mengurangi benturan di masyarakat.
Mengatakan nanti tahun depan tahun politik ada tuh.

Ada bukti selama 3 kali tahun politik.
Ada kerusuhan, tidak ada sama sekali.
Itu hanya pikiran-pikiran masa lalu.
Karena kampanye sudah berbeda.
Dulu kampanyenya kumpulkan massa, benturan.
Sekarang kampanye dia di maya, di udara kampanyenya sekarang.
Di medsos kampanyenya, bukan lagi di jalan.
Jadi berbeda sekali.
tahun politik yang lalu dan sekarang tidak terjadi banyak benturan benturan
tiga tahun michael jackson menangkap bank vc

untuk meng publicity khususnya
artikel un manusial untuk dan yang berharga
ini akan jadi top korgt median
tetapi buckingham sense bahwa